Ekonomi bukan sekedar angka, namun sebagai tolak ukur kesejahteraan bangsa.
Sampaikanlah data dan faktanya dengan akurat.
Saya Maggie Kalista untuk CNN Indonesia.